Perjalanan saya ke Bukit Dagi di Taman Wisata Candi Borobudur ini cukup berbeda.
Mobil kap terbuka menjadi pilihan saya kali ini.
Wisata transportasi ini banyak dikelola masyarakat sekitar candi.
Yang ingin memanjakan mata para turis.
Kala menikmati suasana pedesaan sekitar Candi Borobudur.
sama seperti tempat yang lain
Tempat wisata lain yang telah dibuka.
Saya pun harus menjalani protokol kesehatan ketat di Bukit Dagi.
Memakai masker, mencuci tangan, dan menjaga jarak.
Bukit Dagi terletak pada ketinggian 275 meter di atas permukaan laut.
Dengan hawa yang sejuk ditemani rimbunnya hutan pinus.
Kawasan wisata ini menawarkan suasana baru.
Menikmati kemegahan Candi Borobudur.
Dari sini, deretan stupa Candi Borobudur.
Terlihat jelas dan lebih dekat.
Dekat.
Ada banyak kegiatan yang bisa dinikmati.
Mulai dari menjajaki permainan tradisional.
Belajar membuat janur.
Hingga mendengarkan cerita menarik akan sejarah Candi Borobudur.
Tapi ada satu hal yang tidak boleh dilewatkan.
Menikmati sarapan paginya.
Salah satu menu yang harus dicoba adalah.
Putri Manohara.
Kuliner ini berbahan nasi, kismis, korma, dan daging.
Bercita rasa manis.
Nasi Putri Manohara ini hanya bisa dimakan oleh bangsawan saja.
Namun sekarang semuanya bisa makan.
Karena nasi ini sendiri adalah kuliner akulturasi.
Antara budaya Arab, budaya India, dan juga budaya Jawa.
Sebelum menikmati kuliner ini,
Kudapan nikmat bisa kita icip-icip bersama keluarga.
Nasi Putri Manohara.
Kalau dari relief Candi Borobudur,
Putri Manohara digambarkan sebagai sosok bidadari yang amat sempurna.
Nah, makin sempurna lagi.
Sarapan sambil menikmati keagungan dan kemegahan.
Candi Borobudur tepat di depan mata.
Bukit Dagi menjadi bagian dari wisata yang ditawarkan.
Taman Wisata Candi Borobudur.
Spot wisata yang cocok bagi keluarga.
Yang ingin menikmati Candi Borobudur dari sisi yang lain.
Saya suka pelayanan di sini.
Protokol kesehatannya sangat aman.
Sangat ketat maksud saya.
Jadi saya dan keluarga merasa aman.
Untuk makanan jangan ditanya lagi.
Dan yang luar biasa adalah pemandangannya.
Kakak bisa lihat sendiri.
Nah, puas santap pagi.
Saatnya saya menjelajahi keseruan yang ada di taman wisata candi lainnya.
Yang paling seru tentunya berkenalan dengan Sela.
Gajah betina berusia 35 tahun ini.
Menjadi salah satu penghuni zona 2 Candi Borobudur sejak tahun 19.
Sela tidak sendiri.
Ada 4 gajah lain.
Echa, Indra, Lisi, dan Bona.
Buat Sela, waktu bersih-bersih seperti ini adalah favoritnya.
Gajah-gajah ini dimandikan tiap pagi.
Saya ikutan ah.
Kadang gajah juga dimandikan langsung di kolam.
Sela juga sangat suka berenang.
Tetap tidak bisa lihat wortel nganggur.
Tiap gajah memiliki karakteristik dan sifat unik masing-masing.
Kalau Sela gimana ya?
Udah kosong, nggak ada lagi.
Dari tadi tuh kayaknya tipenya manja ya.
Atau kayaknya aja begini?
Memang untuk gajah-gajah.
Ini sepertinya seperti manja-manja binal.

Walau bagaimanapun ini adalah binatang yang terhadap orang lain.
Harus hati-hati, tetap harus ada pendampingan dari mahoutnya.
Untuk perawatan sebenarnya nggak begitu rumit.
Dikembalikan ketekunannya mahout, seorang mahout ya.
Kalau dia sangat tekun, dia akan semakin baik kepada pawangnya.
Kecuali kalau dia jarang-jarang mendekati, dia juga akan agak nggak begitu suka sama pawangnya ya.
Jadi ditekankan kepada mahoutnya itu selalu dekat di sampingnya.

Meskipun nakal, Sela ternyata gajah yang paling kreatif.
Dia gemar melukis.
Atraksi gajah melukis ini bisa disaksikan langsung oleh pengunjung loh.
Kelar melukis, saatnya selfie bareng Sela buat kenang-kenangan.
Atraksi Sela ini menjadi penghias menikmati wisata Candi Borobudur saya kali ini.
Jadi, kalau ingin wisata yang beda dan pasti seru, ya di Indonesia aja.
Tim Liputan CNN Indonesia.